Ditlantas Polda Metro Jaya resmi memberlakukan tilang bagi pengendara skuter atau otopet listrik yang melintas di Jalan Raya per 25 November 2019.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Polisi Yusri Yunus menjelaskan.
Otopet listrik hanya diizinkan melintas di kawasan tertentu seperti di Stadion Gelora Bung Karno, Ancol, serta kawasan wisata lainnya.
Meski begitu, nantinya pengguna otopet listrik yang melanggar tidak akan langsung ditilang.
Pelanggar akan diberi peringatan untuk keluar dari jalur yang dilarang.
Jika pengendara mengabaikan peringatan, maka baru akan dikenakan sanksi berupa tilang.
Selain itu, polisi juga menetapkan batas usia bagi pengguna otopet listrik.
Yakni yang sudah berusia 17 tahun ke atas, menggunakan helm, serta pelindung siku dan lutut.
Bagi pelanggar atau pengguna skuter tersebut yang di luar dari aturan lokasi tertentu akan dilakukan penindakan.
Itu pun juga pada saat.
Diberhentikan oleh petugas dan dia menurut.
Ini nggak bisa ditindak selama dia menurut.
Tetapi pada saat dia diberhentikan oleh petugas dan melarikan diri.
Itu masuk dalam unsur 104 Undang-Undang Lalu Lintas.
Pelarangan penggunaan otopet listrik di trotoar ataupun jalur sepeda dilakukan.
Karena Polda menilai banyak pelanggaran yang dilakukan pengendara otopet sehingga menyebabkan kecelakaan lalu lintas.
Seperti kecelakaan beberapa waktu lalu yang menyebabkan dua pengendara otopet listrik meninggal dunia.
Apalagi banyak pengguna yang menjadikan otopet listrik sebagai sarana rekreasi, bukan transportasi.
Hal ini menyebabkan penggunanya belum berkompeten ataupun memahami peraturan lalu lintas.
Jadi kita kan mau memberikan perlindungan kepada pengendara otopet listrik sendiri ya, skuter listrik.
Kita juga mau memberikan perlindungan kepada pengguna jalan yang lain gitu kan.
Jadi otomatis memang otopet ini memang harus diatur karena kami menilai juga bahwa skuter sini pengendaranya salah satu adalah.
Mereka ini adalah
Vulnerable Road User Group, yaitu kelompok yang pengguna jalan yang rentan.
Makanya seperti kayak pengendara otopet skuter listrik ini juga harus difasilitasi dengan jalur khusus.
Yaitu kita tentukan di kawasan tertentu.
Meski telah diterapkan per 25 November kemarin,
Polda Metro Jaya belum menemui pengendara otopet listrik yang melanggar jalur seperti melewati trotoar,
Maupun jalur sepeda di badan jalan raya.
Petugas memantau pengguna skuter atau otopet listrik sudah berada pada jalur yang benar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.